Kamu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa?
Kita berjumpa kembali dalam program Kultum Ramadan.
Gapai Kemuliaan bersama saya, Ari Ginanjar Agustian.
Dalam pertemuan kali ini saya akan mengajak Anda.
Memaknai nama sifat Allah Az-Zahir dan As-Sabur.
Yaitu yang maha nyata dan maha sabar.
Tentu manusia tidak bisa menirunya.
Tetapi jangan lupa bahwa manusia pernah berjanji kepada Allah.
Hingga apa pun diri kita pasti senantiasa cenderung.
Untuk menuju kemuliaan yang telah Allah tanamkan.
Di dalam jiwa manusia.
Sekarang mari kita lihat fenomena yang sangat menyedihkan.
Tekanan ekonomi, tekanan sosial yang begitu keras.
Terkadang membuat manusia modern sekalipun gelap mata.
Bunuh diri jumlahnya sudah bukan lagi ribuan.
Tetapi ratusan ribu orang yang bunuh diri setiap tahunnya.
Bahkan setiap sekian detik orang bunuh diri.
Bahkan dalam fenomena digital.
Kita melihat mereka memilih mengakhiri hidupnya.
Dan bahkan mereka di syuting dulu, di video dulu.
Kemudian dimasukkan ke dalam Facebook, Instagram.
Pada sebelum ia bunuh diri.
Inilah yang membuat semuanya menjadi sangat-sangat menyedihkan.
Dan sangat-sangat menyeramkan.
Mereka kehilangan nyawa, terekam.
Dalam benak orang-orang yang mereka
Tinggalkan.
Sengaja ia perlihatkan.
Sengaja ia tunjukkan.
Tetapi yang ditunjukkan adalah keburukan.
Bayangkan apabila ini dilihat oleh istrinya, suaminya, anaknya.
Atau orang yang menyayanginya.
Ini akan terekam di dalam alam bawah sadarnya.
Menjadi sebuah kenangan buruk.
Pemirsa yang dirahmati Allah.

Manusia itu memang senantiasa ingin memperlihatkan.

Ingin memperlihatkan kemuliaannya.
Ingin menunjukkan sebagai sebuah kekuatan yang ingin diperlihatkan.
Ingin fastabikul khairat.
Yaitu berlomba-lomba dalam kebaikan.
Tetapi jangan lupa.
Bahwa kita juga dikaruniakan oleh Allah.
Di mana sifat sabar ini adalah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ketika manusia berjanji kepada Allah, alastu birobikum.
Lalu manusia menjawab,
Syahidna, hingga dorongan untuk menunjukkan.
Dorongan untuk berprestasi.
Dorongan untuk menunjukkan hal-hal.
Yang sesungguhnya baik.
Tidak bisa hanya seperti itu saja.
Harus diiringi oleh sifat-sifat mulia lainnya.
Harus diiringi dengan kesabaran.
Harus diiringi dengan kemampuan.
Untuk menjaga.
Kondisi tekanan yang luar biasa.
Di dalam bulan suci Ramadan ini.
Kita harus memiliki agility.
Agility adalah sebuah kekuatan.
Yang bahasa Indonesianya adalah ajek.
Mantap tapi trengginas.
Agility adalah mental agility.
Mental yang mampu menghadapi tekanan sehebat apa pun.
Dan change agility adalah kemampuan.
Untuk tetap bertahan di kondisi.
Perubahan yang sangat hebat.
Dan untuk memiliki mental agility.
Yaitu mental yang tahan banting.
Yang mampu memiliki kemampuan.
Untuk menghadapi perubahan yang disebut change agility.
Atau menghadapi orang yang berubah-ubah.
Yang disebut dengan people agility.
Atau juga menghadapi pula.
Perubahan yang harus kita pelajari.
Bahwa kita.
Harus belajar dari sifat Allah As-Sabur.
Kita harus jadi orang yang penyabar.
Hingga kita mampu menghadapi tekanan yang sangat hebat.
Di era disruptif.
Di era perubahan yang tak pernah lagi terduga.
Dan tak pernah lagi kita sangka.
Di bulan suci Ramadan.
Mudah-mudahan ketangguhan atau agility ini.
Lahir di hati kita.
Melahirkan manusia tahan banting.
Melahirkan manusia trengginas.
Dan memiliki ketentraman.
Serta memiliki kemampuan.
Untuk menghadapi apa pun yang menimpa diri kita.
Inilah kekuatan yang harus kita miliki.
Ingat, Allah As-Sabur yang menjaga kita.
Ingatlah Allah yang Maha Penyabar.
Yang mendidik kita.
Ingatlah bahwa sabar itu.
Sungguh tiada batasnya.
Kepada orang yang telah beriman kepada Allah.
Sama-sama kita memohon kepada Allah.
Di bulan yang penuh rahmat.
Di bulan yang penuh barokah ini.
Kita mohon kepadanya.
Allahumma ya Allah penjaga alam semesta.
Allahumma ya Allah yang melindungi jiwa manusia.
Kami mohon padamu.
Di bulan Ramadan ini.
Untuk menghadapi perubahan-perubahan.
Yang terjadi di hadapan kami.
Untuk menghadapi tekanan-tekanan.
Yang kami hadapi setiap hari.
Untuk senantiasa mampu belajar.
Yang senantiasa mendorong kami.
Dan berikan kami kekuatan.
Untuk mampu tetap produktif.
Di tengah tekanan perubahan yang luar biasa ini.
Wa fil akhirati hasanah.
Wassalamun ala mursalin.